Sementara Presiden Jokowi mengklaim pemerintah sudah melakukan penanganan gizi buruk dan wabah campak di Asmat, Papua.
Lokasi yang jauh dan terisolasi menjadi salah satu kendala dalam penanganan wabah ini di lapangan.
Kondisi baik di Asmat, baik di Agas, baik di Nduga, itu kondisinya, kondisi lapangan memang sangat berat.
Yang pertama, yang kedua juga itu tersebar.
Kita masih, karena ini setiap tahun kejadian ini selalu ada. Selalu ada.
Kita nggak usah tutup pandemi.
Lokasinya jauh dari kota Wamena menuju ke Nduga, itu lewat hutan belantara 4 hari.
Kuncinya nanti akan saya sampaikan ke gubernur dan bupati, alangkah lebih.
Baiknya apabila itu direlokasi.
Kota, karena sudah jumlahnya nggak banyak.